Sedang butuh uang tapi bingung mencari pinjaman ke mana?
Ada beberapa rekomendasi tempat meminjam uang yang aman.
Tentunya dengan proses yang mudah yang bisa Anda coba.
Pertama, pinjam ke saudara atau teman.
Simple dan anti ribet karena tidak dikenakan biaya bunga.
Serta waktu pembayaran yang fleksibel.
Namun perlu diingat, kepercayaan dan nama baik kita menjadi jaminannya.
Mengajukan pinjaman ke koperasi.
Mekanisme pinjaman lebih mudah.
Suku bunga rendah, namun biasanya jumlah pinjaman yang didapatkan terbatas.
Berikutnya, pengajuan kredit lewat pinjaman online.
Nah, ini yang terbilang cukup mudah dan praktis.
Di mana dana pinjaman dapat dicairkan secara instan.
Hanya saja, umumnya berlaku sistem bunga harian dan tenor pelunasan yang lebih singkat.
Meminjam uang di Pegadaian bisa juga jadi solusi loh.
Ya, hanya dengan butuh waktu paling lama 15 menit.
Saya sudah bisa mendapatkan dana pinjaman yang saya inginkan.
Karena agunan yang saya jaminkan di sini sudah saya taksir nilainya sebelumnya.
Selain itu meminjam dana di Pegadaian, selain bunganya sangat rendah,
Kalau kita menggadai di sini dari 50.000 sampai nominal 1 juta itu bebas bunga.
Selain itu, ada biaya administrasi sesuai besaran pinjaman.
Selain melalui pinjaman gadai, untuk mendapatkan dana pinjaman juga bisa melalui cara lain.
Apa namanya?
Kita juga punya namanya pinjaman non gadai. Jadi.
Titlingnya aja, bukti kepemilikannya.
Orang dikenal dengan kredit BPKB, nah, di Pegadaian ada itu. Ada.
Nah, untuk masa sekarang pada dasarnya masyarakat kita itu sebetulnya sudah mempunyai aset.
Apakah aset emas dan non emas, lebih mudahnya kita kelompokkan seperti itu.
Punya 1 gram, 2 gram, bahkan yang di atas itu pun banyak.
Nah, ini sebetulnya kami.
Menawarkan pinjaman untuk para pemilik aset-aset ini.
Dan pada dasarnya masyarakat kita tuh punya.
Dan kita jamin pelayanan normal itu 15 menit bisa cair.
Perencana keuangan Robi Kristi mengatakan masalah utang memang seharusnya dihindari.
Yang namanya hutang itu bukan obat, yaitu cuma painkiller.
Jadi jangan nanti kecanduan ya, tapi itu sebenarnya nggak ada obatnya.
Nggak ada ujungnya gitu ya.
Jadi kita kesepakatin dulu nih teman-teman.
Jadi hutang bukan solusi, itu cuma painkiller sementara waktu.
Nah, tadi kalau ditanya apakah boleh berhutang, boleh-boleh aja.
Tinggal pertanyaannya hutangnya ke mana ya dan ke siapa gitu kan.
Supaya kita tahu juga nih kita berhutang tapi dengan cara yang pintar.
Roby menambahkan ada sejumlah tips berutang yang aman.
Jika terpaksa berutang, pilih berutang ke keluarga atau orang terdekat.
Berutang untuk hal-hal produktif, bukan konsumtif.
Serta tidak dianjurkan untuk menutup utang dengan melakukan pinjaman lain.
Tim Liputan CNN Indonesia.